Puluhan pasien DBD Selasa siang memadati sejumlah ruang rawat anak di RSUD Kota Bogor, Jawa Barat.
Usai didiagnosis terjangkit demam berdarah dengue atau DBD.
Sebagian anak di antaranya tercatat mengalami gejala dengue shock syndrome atau DSS.
Dalam sebulan terakhir, lebih dari 100 anak harus menjalani perawatan intensif.
Para orang tua mengaku rata-rata anak mereka mengalami gejala demam tinggi dan mengigau.
Hingga mendapati angka trombosit merosot usai dilakukan cek laboratorium.
Sementara pihak rumah sakit mencatat jumlah pasien DBD tahun ini mengalami peningkatan signifikan.
Dengan total sebanyak 270 kasus dibanding tahun lalu sebanyak 230 kasus.
Akibatnya manajemen rumah sakit menyiapkan puluhan bed tambahan untuk mengantisipasi lonjakan pasien anak.
Diperiksa trombositnya cuma 79.000. Harusnya kan 150.000 ya. Sampai saat ini di tahun 2020.
Per hari ini itu sudah tercatat kasus yang ditangani oleh RSUD Kota Bogor itu sebanyak lebih kurang 270 kasus.
Jadi sedikit meningkat.
Dibandingkan dengan tahun kemarin di tahun 2020 itu sebanyak 230 kasus.
Selain jentik nyamuk akibat lingkungan kotor, siklus peningkatan DBD juga disebabkan dampak peralihan cuaca.
Masyarakat diminta waspada mengawasi gejala klinis anak demi menghindari wabah DBD meluas.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.